Relawan Indonesia Bersatu Lawan COVID-19 akan menggelar rapid test massal di parkir belakang Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta pada 22 April mendatang.
Rapid test massal tersebut diharapkan dapat membantu pemerintah dalam mempercepat penanganan wabah COVID-19 di Indonesia.
Relawan Indonesia Bersatu Lawan COVID-19 siaga melakukan aksi nyata untuk membantu masyarakat dan juga mendukung pemerintah dalam menangani wabah COVID-19.
Relawan Indonesia Bersatu lawan COVID-19 menggelar rapid test massal di parkir belakang Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta pada 22 April mendatang.
Pelaksanaan rapid test ini akan dilakukan dengan protokol COVID-19, termasuk penerapan physical distancing agar tidak ada kerumunan di lokasi.
Relawan Indonesia Bersatu Lawan COVID-19.
Akan menggelar rapid test massal di Wisma Atlet Kemayoran pada tanggal 22 April 2022.
Nah, rapid test massal ini juga kita akan melakukannya dengan protokol COVID-19.
Untuk mengutamakan physical distancing ya, supaya nggak massa berkerumun di satu tempat gitu.
Koordinator Relawan Indonesia Bersatu Lawan COVID-19 Yapto Suryo Sumarno mengatakan,
Bahwa penanganan pandemi COVID-19 tidak bisa berjalan sendiri.
Semua elemen bangsa harus bersatu dan bergotong royong.
Agar pandemi COVID-19 di Indonesia cepat berakhir.
Bencana ini lain dari yang lain, bukan hanya merusak atau menghancurkan harta benda.
Tetapi menghilangkan nyawa orang.
Sehingga tugas kita bersama-sama saat ini.
Marilah kita bersatu padu, bahu-membahu, bergotong royong.
Dengan segala kemampuan dan kebisaan masing-masing.
Memerangi, membasmi virus ini, kita hadapi virus ini bersama-sama.
Sementara itu, Giring Ganesha juga mengimbau seluruh masyarakat di tanah air untuk bersatu.
Dan berpartisipasi dalam memutus mata rantai COVID-19.
Pada seluruh masyarakat Indonesia.
Agar bersama-sama mencegah penyebaran COVID-19.
Yang lebih luas dengan cara stay at home.
Menjaga kesehatan, dan menjaga kebersihan.
Serta yuk bersama-sama mengikuti semua anjuran pemerintah.
Untuk physical distancing agar kondisi Indonesia kembali pulih dan membaik.
Selain menyediakan pusat pemeriksaan rapid test massal di seluruh Indonesia.
Relawan Indonesia Bersatu juga mempunyai misi.
Untuk melaksanakan kegiatan sosialisasi dan edukasi Germas Hidup Sehat.
Penyemprotan disinfektan di berbagai lokasi.
Serta memberikan dukungan jaring pengaman sosial.
Kepada masyarakat kurang mampu yang terdampak COVID-19.